silakan siapkan motor
Penumpukan warga yang ingin membayar pajak kendaraan bermotor.
Terlihat di depan loket Samsat Cikokol, Tangerang, Banten, Kamis pagi.
Meski masih dalam masa PSBB,
Namun warga tetap berjubel tanpa mengindahkan aturan protokol kesehatan COVID-19.
Dan physical distancing.
Bahkan sejumlah bangku yang sudah diberi tanda silang pun tetap diduduki warga.
Pemandangan serupa juga terjadi di kantor Samsat Ciledug.
Warga bergerombol menunggu antrean di luar kantor.
Sementara antrean panjang juga terjadi di Polsek Kemayoran, Jakarta Pusat.
Saat permohonan perpanjangan surat izin mengemudi dibuka.
Banyaknya pemohon SIM membuat petugas kewalahan untuk mengatur jaga jarak.
Pemohon SIM mengaku sudah antre sejak pukul 5 pagi.
Mereka juga mengaku takut terpapar COVID-19 saat mengantre karena terlalu berdekatan.
Sebenarnya kayak nggak konsisten gitu Pak jadinya.
Juga jaga jarak.
Nggak berani deket-deket banget sama orang.
Kita sudah berulang-ulang sampaikan yang namanya kita manusia di sini.
Tapi kita harus sabar.
Kalau untuk kotanya itu kita mulai dari 01 sampai 300.
Tapi itu lihat situasinya.
Kalau memang itu 300 sampai jam 1 sudah selesai, kita bisa tambah untuk kotanya.
Untuk perpanjangan SIM, petugas membagi dalam dua gelombang.
Yaitu dari pukul 6.30 pagi hingga pukul 11 siang.
Untuk kapasitas 100 orang.
Dan gelombang kedua, petugas membuka pada pukul 1 siang.
Hingga selesai dengan kuota per hari 300 pemohon.
Tim Liputan CNN Indonesia.